Kita masuk ke informasi yang pertama, Polda Sulawesi Tengah memasukkan tiga perempuan ke dalam daftar pencarian orang.
Mereka diketahui terlibat kelompok Santoso yang saat ini tengah diburu oleh petugas.
Iya, keberadaan tiga perempuan dalam kelompok Santoso di hutan wilayah Poso didapat dari telepon genggam yang disita dari salah satu anggota kelompok.
Satu di antaranya diakui sebagai istri kedua Santoso.
Santoso diketahui mempunyai dua istri, yang pertama bernama Warni yang tinggal dengan kondisi sangat sederhana dan sakit-sakitan di Tambarana, Kabupaten Poso.
Sementara istri keduanya, Jamiatun Muslim, ikut bersama suaminya bersembunyi di hutan Poso.
Jamiatun bersembunyi di hutan bersama dua perempuan lain.
Seorang diketahui bernama Nurmi Usman alias Oma, istri Basri, anggota Santoso, dan seorang lagi adalah Tini Susantika alias Umi Farel.
Istri dari Ali Kalora juga anggota Santoso.
Basri tewas dalam baku tembak di Pegunungan Tineba, Poso pada Januari lalu, sedangkan Ali Kalora masih bersama Santoso dan kelompoknya di hutan Poso.